IP, tersangka pembunuhan bayi yang jasadnya dicabik binatang liar ini terus menangis di
Depan bidan yang menolong kelahiran bayi. Sang bidan pun berusaha menenangkannya. Dalam rekonstruksi ini
Terungkap kalau tersangka sudah memendam emosi saat bayi baru lahir. Ia pun meminta pada sang
Ibu agar bayinya diberikan ke orang lain. Tersangka kemudian membawa pulang bayi terpisah dengan ibu.
Bayinya. Saat perjalanan terungkap bahwa tersangka mencekik leher bayi hingga lebih dari 15 menit di
Gendongannya. Motif pelaku adalah malu memiliki keponakan yang melahirkan bayi hasil hubungan gelap.
Fakta baru dalam rekonstruksi kemarin itu adalah benar bahwa ketika si tersangka mengetahui bayi.
Itu meninggal, maka dari rumah itulah bayi mau dimakamkan, dimasukkan ke kerdus beserta ari-arinya.
Setelah dimakamkan di Astabita, maka kardus dan area dibuang ke sungai yang kebetulan sungai itu dekat dengan
Kasus pembunuhan bayi ini diungkap Satreskrim Polres Situbondo setelah melihat kejanggalan dalam
Penemuan jasadnya di Asta Keramat Pujuk Pipa Jangka Rabu lalu. Sebab jasad bayi hanya terkubur
Cm hingga jasadnya dicabik binatang liar. Tim Liputan CNN Indonesia.